Presiden Joko Widodo memerintahkan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Segera menyediakan vaksin untuk penyakit cacar monyet yang kini sudah ditemukan di Indonesia.
Jokowi juga meminta tempat dengan tingkat interaksi tinggi menjadi perhatian.
Serta memperketat pintu masuk ke Indonesia.
Sebelumnya, Kementerian Kesehatan telah mengkonfirmasi pasien cacar monyet di Indonesia.
Pasien 01 cacar monyet ini baru saja kembali pulang dari negara di Eropa Barat.
Pertama, urusan vaksin segera, yang kedua untuk tempat-tempat yang interaksinya tinggi, kemudian gerbang-gerbang masuk ke negara kita betul-betul dicek secara ketat. Tetapi ini juga tidak perlu kita terlalu panik karena penularannya lewat kontak langsung.
Saya rasa yang paling penting adalah kesiapan-kesiapan kita.